Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Kesatu, menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Mahaputra, Bintang Budaya Paramadharma, dan Bintang Jasa kepada mereka yang nama, jabatan, dan profesinya tersebut dalam lampiran keputusan ini.
Sebagai penghargaan atas jasa-jasanya sesuai ketentuan syarat khusus dalam rangka memperoleh.
Tanda Kehormatan Bintang Mahaputra, Bintang Budaya Paramadharma, dan Bintang Jasa sebagaimana diatur dalam Undang-Undang.
Kedua dan seterusnya, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 4 Agustus 2021. Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
kedua dan seterusnya ditetapkan di jakarta pada tanggal empat agustus dua ribu dua puluh satu presiden republik indonesia joko widodo
Ketua Komisi Ombudsman Nasional Indonesia, periode tahun 2000 sampai dengan tahun 2000.
Dianugerahi Tanda Kehormatan Bintang Mahaputra Utama.
4. Doctor of Honoris Causa, Diplom Engineer Yakobus Busono, pemilik, pendiri, dan Chairman Pura Group.
5. Dr. Andus Haji Maradaman Harahap, SH MH, Anggota Komisi Yudisial Republik Indonesia, periode tahun 2015 sampai dengan 2000.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Mahaputra Nararya.
6. Almarhum Raden Tumenggung Kusumo Kesowo.
Seniman dan pemelihara warisan budaya Jawa.
Dianugerahi tanda kehormatan Bintang Budaya Parama Dharma.
7. Almarhum Dr. Andus Haji Rusdi Sufi, akademisi dan pemelihara warisan sejarah serta budaya Aceh.
Causa Multimedia, Goldammer Johann George Andreas, ilmuwan berkebangsaan Jerman.
9. Dr. Ishadi Sutopo Kartosaputro, MSc, Komisaris Transmedia.
10. Eurico Guterres, SEMM.
Ketua Umum Uni Timor.
Aswain dan.
Ketua Forum Komunikasi Pejuang Timor Timur.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Utama.
11. Almarhum Dr. Dr. Adnan Ibrahim, SP, PD.
Dokter pada Balai Besar Kesehatan Paru Masyarakat, Kota Makassar, Provinsi Sulawesi Selatan.
12. Almarhumah Ngadiah SKM.
Perawat pada RSUP Dr. Muhammad Hussein, Kota Palembang, Provinsi Sumatera Selatan.
Mewakili 256 penerima lainnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Pratama.
13. Almarhum Sukendro, SKM.
MKes, Kepala Bidang Surveillance Epidemiologi Balai Besar Teknik Kesehatan Lingkungan dan Pengendalian Penyakit Kota Surabaya, Provinsi Jawa Timur.
Mewakili 66 penerima lainnya.
Masing-masing dianugerahi tanda kehormatan Bintang Jasa Nararya.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Doa bersama.
Dipimpin oleh Menteri Agama Bapak Yaqut Cholil Qoumas.
Doa akan dibacakan dalam tata cara Islam.
Mohon yang beragama lain menyesuaikan.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Mulia.
Segala puji dan syukur kami panjatkan.
Atas segala anugerah yang diberikan.
Sehingga negeri ini selalu melahirkan pahlawan dan pejuang pengisi kemerdekaan.
Sebagai bentuk syukur dan terima kasih, hari ini kami sematkan tanda kehormatan untuk para pahlawan masa kini.
Sebagai bentuk apresiasi dan persaksian atas kerja, dedikasi, dan kebaikan mereka yang telah mendahului kami.
Juga sebagai apresiasi dan motivasi untuk mereka yang masih ada agar terus berkarya untuk kemajuan negeri ini.
Ya Allah, Tuhan Yang Maha Perkasa, beri kekuatan kami untuk belajar.
Meneladani semangat kejuangan mereka yang terus berpendar hingga negeri ini terus maju dan bersinar.
Kuatkan iman kami, kokohkan persatuan dan kesatuan kami.
Rajut kerukunan dan solidaritas kami, sayangi negeri dan bangsa kami.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Penolong, jauhkan bangsa kami dari bencana dan bahaya.
Angkat pandemi COVID-19 ini dari Indonesia dan dunia.
Beri kami petunjuk dan kekuatan hingga bisa bangkit menggapai kemajuan.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengampun.
Ampunilah semua dosa kami, dosa orang tua dan guru-guru kami.
Ampuni para tokoh bangsa dan para pemimpin kami.
Terimalah amal dan perjuangan para pejuang bangsa kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Saat ini Anda menyaksikan penganugerahan tanda kehormatan.
Republik Indonesia kepada 13 tokoh nasional yang dilakukan di Istana Negara.
Republik Indonesia oleh Presiden Joko Widodo.
Seperti yang telah disampaikan sebelumnya, ada 13 tokoh yang mendapatkan penghargaan berupa.
Bintang dari pemerintah Republik Indonesia.
mengusir perempuan watak kananja

Antara lain adalah Bintang Mahaputra, kemudian juga ada Bintang Budaya, Paramadharma, dan juga Bintang Jasa yang terdiri dari Bintang Jasa Utama dan Bintang Jasa Pratama.
Nama tokoh tersebut antara lain adalah almarhum Artijo Alkostar yang mendapatkan Bintang Mahaputra Adi Pradana, kemudian juga almarhum Igede Ardika yang mendapatkan Bintang Mahaputra Adi Pradana.
Kemudian nama ketiga adalah Antonius Sujata yang mendapatkan bintang Mahaputra Utama. Kemudian ada nama Dr. Andes Haji Maradaman Harahap yang mendapatkan bintang Mahaputra Nararya.
Yang juga mendapatkan bintang Mahaputra Nararya adalah Jacobus Busono. Kemudian juga ada almarhum RT Kusumo Kesowo yang mendapatkan bintang Budaya Prama Dharma.
Selain itu, Bintang Jasa.
Diberikan kepada almarhum Dr. Andes Haji Rusdi Sufi. Kemudian yang mendapatkan bintang jasa utama selanjutnya adalah Profesor Johan George Andreas.
Dan yang mendapatkan bintang jasa utama salah satunya juga adalah Dr. Ishadi SK. Kemudian ada Yuriko Guterres mendapatkan bintang jasa utama.
Kami lanjutkan juga bintang penghargaan lainnya diberikan kepada almarhum Dr. Adnan Ibrahim yang mendapatkan bintang jasa Pratama. Kemudian juga ada almarhumah Ngadiah yang mendapatkan bintang jasa Pratama. Kemudian juga ada almarhum Suhendro yang mendapatkan bintang jasa Nararia.
Ke-13 tokoh tersebut mendapatkan tanda penghargaan dari pemerintah Republik Indonesia atas jasanya.
Untuk negara dalam berbagai hal.
Salah satunya kita lihat di sini ada nama almarhum Dr. Artijo Alkostar yang sebelumnya bertugas sebagai Hakim Agung di Mahkamah Agung Republik Indonesia. Kemudian juga I Gede Ardika yang mendapatkan almarhum I Gede Ardika yang merupakan mantan Menteri Pariwisata dan Kebudayaan, yaitu mendapatkan Bintang Mahaputra.

Dan kita lihat di sini ada nama komisaris Transmedia juga, yaitu Bapak Ishadi SK yang mendapatkan bintang jasa utama.
Tentunya ini menjadi sebuah kebanggaan bagi keluarga Transmedia karena salah satu anggota yang mendapatkan penghargaan dari pemerintah atas jasa yang sangat besar untuk dunia pertelevisian di Indonesia.
Oke, dan sekian informasi terkait penganugerahan Tanda Kehormatan Republik Indonesia tahun 2020.